Tapi dengan ini.
Tolongin, Nyai. Ibu saya sakit parah sudah 3 hari, Nyai.
Ya, sebentar ya. Kalau enggak kamu duluan aja.
Nanti Nyai nyusul ke rumah kamu ya.
Ya, terima kasih, Nyai.
Nyai teh nggak bisa nganterin Aki.
Da eta ada yang minta tolong geninganan berobat.
Gak apa-apa atuh, Nyai.
Kan orang sakit mah wajib untuk ditolong atuh, Nyai.
Iya, lagian Nyai itu udah kembali lagi ilmunya.
Hatur nuhun pisan, Nyai.
Eta teh ilmu ngecingna hungkul anu bisa, anu lain mah belum.
Ingat Ki Aman sama Ki Amin ya.
Ada pantangannya nih.
Gak boleh makan jangkrik.
Nggak boleh makan kulup labu.
Heuh, kuluk waluh ta eta.
Sama jengkol ngora, jengkol muda nggak boleh.
Tuh jengkol ngora, nu ngora wae teu meunang didahar komo nu kolot.
Heuh, tah hiji deui.
Nggak boleh makan kodok bangkong.
Kalau ngelanggar pantangan itu, nanti ilmu Ki Aman sama Ki Amin teh ngeleungit deui tah.
Iroh mah nggak mau tanggung jawab.
Ya enggak tuh, Nyai.
Saya mah nggak suka makanan-makanan kayak gitu mah.
Nyai, kalau gitu.
Dianggap apa aku di mata mereka?
Untuk hal seperti ini saja, aku tidak dilibatkan.
Itu kan Nyi Gelis.
Iya betul, itu Nyi Gelis.
Gimana kalau kita manfaatkan dia?
buat ngangin dia
Kita lebih-lebihkan aja cerita kita.
Mau menghajar si kakek tua itu.
Yaudah, ayo kita samperin yuk.
Ada berita buruk, Nyi.
Berita buruk apa itu?
Cepat katakan.
Di saat kita lagi nyari dukungan buat Rangga Buana, Nyi.
Tiba-tiba kami diserang oleh kakek tua, Nyi.
Dan kakek itu sakti.
Dan dia nyuruh kita buat tunduk pada Prabu Siliwangi, Nyi.
Ilmu kakek tua itu sangat kuat.
Kita bertiga aja kewalahan.
Sepertinya dia bukan orang sembarangan, Nyi.
Di mana orang itu sekarang?
Mari, Nyai, kita antarkan.
Juga hebat kau anak muda.
Meski kau terluka seperti itu.
Kau masih setia dengan Pajajaran.
Justru saya malu.
Karena saya tidak bisa berbuat apa-apa.
Apa pun yang kau lakukan.
Itu sudah benar.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda.
Barang siapa di antara kita melihat kemungkaran.
Maka hendaklah ia mencegah.
Dan jika tidak mampu mencegah dengan tangannya.
Cegahlah dengan lisannya. Wa man lam yastati'.
Dan orang itu tidak mampu.
Mencegah dengan lisannya.
Cegahlah dengan hatimu. Wadzalika.
Hadis riwayat Muslim.
Apa pun yang kita lakukan.
Lakukanlah untuk Pajajaran.
Sekuat apa yang kita mampu.
Kehancuran dan perpecahan di Pajajaran.
Orang yang berani menghasut.
Para pendukung Rangga Buana untuk membelot.
Kau harus berhadapan denganku.

Kecintaan kepada pemimpin.
Adalah hal yang mutlak.
Itu adalah suatu kejahatan.
Jangan banyak omong ke orang tua.